Video yang diunggah di akun Instagram ini ramai menjadi perbincangan di media sosial.
Suara orang yang ada di video itu menyebut.
Di gubuk di Burangkeng, Setu, Bekasi, Jawa Barat yang telah ambruk ini,
Tinggal seorang remaja bernama Muhammad Excel.
Dalam keterangan di media sosial disebutkan juga.
Bahwa Excel merupakan anak berusia 15 tahun yang hidup sebatang kara setelah ditinggal mati sang ibu.
Sementara sang ayah pergi entah ke mana.
Pemilik akun pun membuka donasi untuk anak tersebut dengan mencantumkan sejumlah nomor rekening bank.
Mendapat laporan warganya ada yang hidup mengenaskan.
Pemerintah Kabupaten Bekasi langsung turun tangan.
Namun, fakta di lapangan tidak sesuai dengan video yang viral di media sosial.
Excel yang dikabarkan tinggal sebatang kara ini ternyata memiliki keluarga dan orang tua asuh.
Orang tua asuh remaja ini pun.
Menyangkal bahwa dirinya tidak pernah menyantumkan nomor rekening mereka untuk mendapatkan donasi. Rekening daripada.
Penggalangan dana, dan itu memang tidak pernah. Kami tidak pernah memberikan rekening pribadi kami untuk dicantumkan di media sosial untuk di penggalangan dana ke situ, itu kami tidak pernah. Ternyata pemberitaan-pemberitaan yang memang sudah muncul.
Baik itu di netizen maupun di tempat lain memang perlu diklarifikasi.
Dan hasil klarifikasi tadi kita sudah dengar sama-sama yang bersangkutan menyatakan.
Excel itu ternyata tinggalnya di sini dengan keluarganya.
Dan ternyata di sini ini memang keluarga besarnya ada di sini.
Atas kejadian tersebut, Dinas Sosial Kabupaten Bekasi mengimbau masyarakat.
Agar tidak mudah tertipu dengan berita-berita yang mengatasnamakan kemanusiaan.
Dan melakukan penggalangan.

Sementara kepolisian setempat belum bersedia memberikan keterangan terkait hal ini.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.